Ribuan umat Muslim terus membadati kawasan Monas untuk mengikuti aksi Reuni 212 hari ini.
Ya, kita lihat langsung bagaimana suasana terkini di kawasan Monas dari CCTV milik Bali Tower.
Masa aksi Reuni 212 memulai aksi dengan terlebih dulu melaksanakan ibadah sholat subuh berjamaah di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat dan sebagian masa sholat di Monas.
Kita lihat pergerakan massa aksi Reuni 212 ini juga terus berdatangan ke kawasan Monas hingga pukul 5 lebih 33 menit.
Cuaca di Monas terlihat cukup cerah walaupun memang sebagian besar di wilayah Indonesia ini terlihat akan turun hujan, namun diperkirakan massa akan semakin banyak menjelang siang nanti.
Selain itu juga petugas lalu lintas dari Polda Metro Jaya sudah melakukan antisipasi rekayasa pengalihan arus lalu lintas yang ada di kawasan tersebut.